Kebakaran terjadi di sebuah rumah di kawasan padat penduduk di kawasan Desa Gilang, Taman Sidoarjo, Jawa Timur pada Sabtu malam.
Pemilik rumah pasangan suami istri yang sedang tidur di kamar tidak bisa menyelamatkan diri dan tewas terbakar di lokasi kejadian.
Kebakaran terjadi di rumah milik Joko Suwito di kawasan padat penduduk di wilayah Desa Gilang Taman Sidoarjo Sabtu malam.
Pemilik rumah pasangan suami istri Joko Suwito dan Hermiati ditemukan tewas terbakar di dalam kamar dengan kondisi pintu kamar terkunci dari dalam.
Diperkirakan jam 7 sholat Isya itu ada asap. Jadi adiknya korban ini manggil-manggil tidak ada, ngetok-ngetok pintu tidak ada, ternyata pintu terkunci, nggak ada jawaban, pintu terkunci, langsung didobrak. Dia datang ke kamar yang ukurannya kira-kira 2,5 kali 2,5, korban sudah meninggal.
Untuk kepentingan pemeriksaan lebih lanjut, saat ini lokasi kebakaran ditutup untuk umum sampai tim Labfor Polda Jatim selesai melakukan penyelidikan.